Ngapain lagi sih kamu, Meka?
Aku bener-bener gak nyangka persahabatan kita harus berakhir kayak gini.
Mama sama papa aku harus bercerai dan ini semua gara-gara kamu dan juga mama kamu.
Mama jangan sedih ya.
Dina pasti bakalan selalu ada di samping mama.
Beban yang Mama tanggung pasti berat sekali.
Tapi mama bisa ceritain semuanya ke Dina.
Mama masih punya papa.
Jangan cerai sama papa ya, Ma.
Dulu kita adalah keluarga yang
Penuh cinta. Dan Dina yakin, Ma.
Aduh Bang, panas banget nih ya. Dua botol doang kayak susah banget dijual.
Udah dong, dah, jangan marah-marah. Lu tahu nggak kalau kita marah-marah tuh
Gak bakalan laku tau nggak? Gak bakalan laku. Lalu apaan? Gak marah itu namanya?
Lu juga sih ya, cari kerjaan tambahan kek. Lu kasian dong sama bini lo panas-panasan kayak
Udah dah, gue udah capek cari kerja ini, makanya gue bantuin lo. Nah, kita minta duit nih.
Sama papanya si Meka. Ya nggak? Daripada jual susu terus. Aduh Bang, lu tuh gimana sih Bang?
Udah ya. Nih ya, nih gue kasih tau sama lu ya. Kita datang ke sana, kita bilang nih ke
Papanya Meka. Pak, kita minta uang. Ini ibu yang nyuruh. Ibu nggak usah tahu. Ya terus kalau ibu tahu?
Ya itu dia dah, ibu jangan sampai tahu. Biarin nih duitnya kita yang ambil. Kan nggak masalah kalau.
Ibu nggak tahu, ya nggak? Bener nggak? Iya sih. Ya udah, tunggu apa lagi? Gitu aja repot.
Ya udah nih susu gimana nih? Ada apa-apa tanggung jawab lo ya.
Masih aja minta ongkos ojek. Mau nih beneran. Aku bercanda. Aku senang bisa lihat kamu ketawa lagi.
Yaudah kalau gitu aku mau masuk ke kelas dulu ya.
Aku tetap akan berusaha ngebahagiain kamu dengan cara yang lain, Meka.
Ngapain lagi sih kamu, Meka?
Bener-bener gak nyangka persahabatan kita harus berakhir kayak gini.
Mama sama papa aku harus bercerai dan ini semua gara-gara kamu dan juga.
Mama sama papa aku sampai bercerai, Meka.
Kamu tahu sendiri kan kalau aku ini cuma anak angkat.
Kamu masih beruntung, Meka.
Kamu masih punya orang tua.
Masih banyak orang yang sayang sama kamu.
Aku sama sekali gak bermaksud untuk merusak keluarga kamu.
Ini benar-benar dari luar jangkauan aku, Dina.
Kamu jangan nangis lagi.
Kamu harus ingat, semua ini bukan kesalahan kamu.
Yaudah, sekarang kamu masuk kelas. Nanti telat.
Aku harus baik-baikin Bu Aisyah.
Supaya Meka bersimpati sama aku.
Karena cuma dia kunci.
Agar aku bisa membalas Ayu dan Mas Bram.
Sebenarnya barang-barang apa sih?
Yang Ibu pengen tunjukin ke saya?
Pasti barang-barang Meka dari kecil ya, Bu.
Ini barang-barang pentingnya Meka.
Silahkan dilihat, Bu.
Jauh-jauh datang cuma dikasih.
Barang rongsokan seperti ini.
Tapi aku harus pura-pura bahagia.
Sebagai orang tua.
Yang gak pernah bisa melihat perkembangan anaknya dari kecil.
Rasanya pasti sangat sedih sekali, Bu.
Perasaan itu rasanya terobati sedikit.
Tapi kalau boleh saya tahu ya, Bu Farah.
Dulu Meka dilahirkannya di rumah sakit mana ya?
Saya dulu melayani.
Bram sudah meninggalkan saya.
Jadi saat saya melahirkan Meka, saya ditemani oleh Bimo yang masih sangat kecil.
Saya mohon maaf, Bu, kalau saya sudah membuat Ibu sedih dengan mengingat masa lalu.
Enggak apa-apa, Bu. Saya minta maaf karena saya sedikit terbawa perasaan.
tidak ada apa apa
Sebentar ya, Bu. Iya, halo.
Oh iya, oke oke. Saya segera kembali ke kantor ya.
Ya, terima kasih.
Bu, saya minta maaf nih sebelumnya.
Sebenarnya saya masih ingin sekali berbagi cerita sama Ibu mengenai Meka.
Tapi saya ada urusan lain dan saya harus kembali ke kantor, Bu.
Oh ya, nggak apa-apa, Bu, nggak apa-apa.
Kalau Bu Farah mau ke sini kapan aja, silakan Bu, saya akan menceritakan lebih banyak tentang makeup.
Iya, Bu Aisyah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih ya, Bu, ya.
Sebaiknya sekarang aku selidiki cerita Ibu Farah tadi.